Ini kembali gelar di Indonesia kali ini yang menjadi tuan rumah.
Digelar tepatnya di kota Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Dan dari acara ini seluruh negara anggota ASEAN.
Negara anggota ASEAN terlibat di dalamnya.
Dan ada tiga negara lain yang menjadi mitra.
Juga diikutkan hadir di acara ini.
Masing-masing Jepang, kemudian ada Korea Selatan dan juga negara Tiongkok.
Sementara negara Timor Leste diundang sebagai negara peninjau.
Dan informasi yang kami dapatkan dari pihak Humas Mabes Polri.
Mengatakan bahwa total sebanyak ada 275 ofisial.
Dan juga delegasi yang terlibat ikut hadir dalam pertemuan tersebut.
Tadi saat melakukan gladi resik.
Ditinjau langsung oleh Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo.
Mengatakan bahwa diharapkan dari pertemuan ke-17.
peninjau yang dihadirkan di jepang
Menteri ASEAN ini diharapkan terjadi kerjasama.
Antara negara-negara ASEAN dalam memberantas kejahatan transnasional.
Dan berikut pernyataan dari Kapolri.
Kebetulan di IMTC ini.
Kepolisian Negara Republik Indonesia juga mendapatkan.
Ketatuaan yang sama dan ini.
Tahun sekali.
Untuk bisa mendapatkan ketentuan.
Jadi tentunya ini betul-betul akan kita manfaatkan.
Untuk melaksanakan kerjasama.
Dengan negara-negara ataupun kepolisian-kepolisian.
Yang berada di ASEAN.
Yang tentunya besok dihadiri oleh.
Ada menteri, ada kepala kepolisian.
Dan juga beberapa negara.
Yang ikut tergabung.
Dan kita harapkan.
Nanti ada beberapa.
Yang bisa kita kerjasamakan.
Terkait dengan pemberantasan.
Kejahatan transnational crime.
Di mana beberapa waktu yang lalu.
Pak Presiden menyampaikan.
Dan itu sudah kita tindak lanjuti.
Dengan melakukan berbagai macam.
Kegiatan penegakan hukum.
Dan sampai dengan hari ini terus berlangsung.
Sudah kurang lebih
delapan ratus sampai sembilan ratus
Tersangka yang kita amankan.
Pertemuan tingkat menteri negara-negara ASEAN ini.
Mendorong upaya agar terjadi kerjasama dan koordinasi.
Di antara negara-negara ASEAN.
Dalam hal memberantas isu kejahatan transnasional.
Baik yang sudah ada ataupun yang baru muncul.
Ada beberapa isu.
Yang dibahas dalam agenda pertemuan ini.
Misalkan saja seperti terorisme.
Kemudian tindak pidana perdagangan orang.
Penyelundupan senjata ilegal.
Dan obat-obatan terlarang.
Termasuk juga penyelundupan manusia.
Teddy Zuhari, Andika Marianto,
Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.